Kita awali dari informasi pertama, nekat mencuri motor di parkiran Sekolah Dasar Kecamatan Megamendung, Kabupaten Bogor.
Seorang residivis babak belur di amuk massa Kamis siang.
Pelaku yang sebelumnya sempat akan kabur digagalkan oleh seorang pedagang yang curiga dengan gerak-gerik pelaku.
Video aksi main hakim sendiri terhadap seorang yang diduga mencuri sepeda motor ini.
Direkam oleh warga di Jalan Pasirangin, Kecamatan Megamendung, Kabupaten Bogor, Kamis siang.
Pelaku yang sudah babak belur menjadi bulan-bulanan warga yang beringas.
Beruntung sebagian warga langsung mengevakuasi pelaku dan menyerahkan kepada petugas kepolisian yang sedang patroli.
Peristiwa bermula saat pelaku nekat mencuri sepeda motor di parkiran sekolah dasar dengan cara merusak kunci starter.
Meski sempat membawa kabur sepeda motor korban.
Aksinya digagalkan oleh seorang pedagang yang curiga dengan gerak-gerik pelaku.
Laki-laki lagi berjalan, mencurigakan, saya liatin terus.
Taunya dia lagi muterin motor.
Terus saya kejar sampai ke posyandu, terus saya tangkap, terus saya gusur terus, saya ikutin terus.
Terus saya banting langsung motornya, dia ikut jatuh.
Dari tangan pelaku, polisi mengamankan satu unit sepeda motor milik korban.
Serta tas berisi kunci letter T yang diduga digunakan pelaku untuk beraksi.
Adapun CD ini merupakan pelaku spesialis untuk pencurian kendaraan motor.
Kendaraan bermotor dengan menggunakan kunci letter T.
Aksinya pun dilakukan biasanya pada siang hari.
Yang di mana pada saat masyarakat lengah atau motor didiamkan begitu saja langsung diambil.
Untuk saat ini baru kita ketahui bahwasanya dia melakukan sebanyak 2 TKP di

Yang merupakan residivis untuk kasus serupa ini.
Merupakan spesialis pencuri motor yang biasa beroperasi di wilayah Puncak.
Muhammad Juanda, Bogor.